Kebakaran hebat melanda kompleks peternakan ayam di Kampung Binong,
Desa Babakan, Kecamatan Ciseeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Kobaran api merambat dengan cepat hingga menghanguskan dua bangunan kandang.
Akibatnya, ribuan ekor anak ayam ludes terpanggang.
Dan dua unit sepeda motor milik karyawan juga ikut terbakar.
Dua unit mobil pemadam kebakaran langsung dikerahkan ke lokasi.
Kebakaran baru mereda usai pemadaman berlangsung selama hampir 2 jam. Ada konslet listrik kayaknya awalnya, terus nyamber ada motor kan meledak, jadi cepet gede, terus ada tabung gas, Jadi cepet gede. Gitu. Ini ada berapa kandang sih Om yang emang?
Tumpukan limbah plastik di sebuah gudang di kawasan Desa Gilang,
Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur, ludes terbakar Rabu sore.
Meski tak menimbulkan korban jiwa, lokasi gudang di tengah permukiman padat penduduk.
Membuat warga sekitar panik.
Penjaga gudang mengaku sebelumnya membakar sampah dan sempat dipadamkan.
Namun tak disangka api menyambar tumpukan limbah plastik tersebut saat ditinggal sholat.
Api baru dapat dipadamkan oleh 4 unit kendaraan pemadam kebakaran.
Milik pemerintah Kabupaten Sidoarjo.
Kejadian ini dalam penyelidikan petugas Polsek Taman.
Tim Liputan CNN Indonesia.